Sementara itu, Presiden Joko Widodo menegaskan pentingnya hilirisasi produk sumber daya alam Indonesia dilakukan secara mandiri.
Sebab pada masa mendatang Indonesia tak akan lagi mengekspor bahan mentah ke luar negeri.
Presiden menekankan pengolahan secara mandiri penting dilakukan agar nilai tambah produk sumber daya alam tak dinikmati negara lain yang memiliki smelter.
Presiden mengingatkan pemerintah telah berupaya mengambil alih mayoritas saham perusahaan asing.
Jangan jadi hanya tukang gali saja.
Anugerah yang diberikan Allah kepada kita itu betul-betul sangat luar biasa besarnya.
Tapi kalau kita hanya tukang gali.
Kemudian kita kirim keluar, mereka buat smelter di sana, kemudian dijadikan barang setengah jadi atau barang jadi.
Kemudian kembali ke sini kita beli. Inilah yang sedikit demi sedikit, tahap demi tahap harus mulai kita hilangkan.